Jelang Idul Fitri, lonjakan pemudik telah menghampiri Palimanan. Volume kendaraan dari arah Jakarta yang keluar di gerbang tol Palimanan Cirebon, Jawa Barat pada hari Jumat 1 Juli 2016 pada pukul 6 waktu Indonesia Barat tercatat sebanyak 47 ribu kendaraan. Ribuan kendaraan pribadi dengan tumpukan barang berjejer untuk mengantri melewati gerbang tol Palimanan. Kepadatan arus lalu lintas di tol Cipali dari arah Jakarta sudah terlihat dari kilometer 170. Untuk mengantisipasi pertambahan volume lalu lintas, pengelola tol Cipali PT Lintas Marga Sedaya melakukan beberapa terobosan baru dan perbaikan infrastruktur, antara lain penambahan
Jumlah gardu pembayaran tol Palimanan, pembayaran tol secara elektronik, dan pembulatan pembayaran ke bawah, khusus untuk pembayaran secara tunai.